Kamera pengawas merekam tabrakan antara mobil ambulans pembawa jenazah.
Dengan pengendara sepeda motor di perempatan Bank Indonesia Mataram.
Peristiwa tersebut terjadi Jumat siang.
Terlihat ambulans pembawa jenazah datang dari arah selatan menuju utara.
Dan dari arah barat nampak sebuah mobil minibus dan sebuah sepeda motor melaju.
Mobil minibus bisa mengerem mendadak, namun sepeda motor tidak terkendali.
Dan akhirnya ditabrak ambulans.
Akibatnya pengendara sepeda motor terpental sejauh beberapa meter, namun berhasil bangun.
Menurut polisi, mobil ambulans pembawa jenazah tersebut tidak menghidupkan rotator dan menyalakan sirine.
Akibatnya pengendara motor diduga tidak mengetahui adanya ambulans yang melintas.
Ini pengakuan dari pihak korban sepeda motor karena ambulan tersebut.
Tidak membunyikan sirine maupun menyalakan rotator.
Itu penyebab dari terjadinya kecelakaan.
Sejumlah warga berharap mobil ambulans tetap menghidupkan rotator dan menyalakan sirene pada saat dalam keadaan darurat.
Namun, pengendara harus tetap waspada bila sedang berkendara.
Memang keadaannya namanya ambulan urgen ya Mas.
Cuman ya harus tetap bisa perhatian.

Mungkin yang posisi di jalur motor itu kan lagi lampu hijau tuh, mungkin buru-buru motornya gitu, jadi nggak sempat lihat ada ambulan.
Oleh petugas, kedua belah pihak telah dipertemukan.
Kedua belah pihak akhirnya sepakat tidak memperpanjang masalah tersebut.
Dan sama-sama telah menandatangani surat perjanjian damai.
Lalu Rahmat Juniadi, Mataram, Nusa Tenggara Barat.